Senjata dari kekuatan gelap.
Pasti akan musnah dengan sendirinya.
Jadi aku mohon.
Jangan banyak bicara.
jangan lupa like share dan subscribe ya

Senjatanya memiliki kekuatan yang sangat besar.